Jalan Tol Layang Jakarta Cikampek direncanakan dibuka sebagai jalan tol fungsional secara gratis pada pertengahan Desember menjelang libur Natal dan Tahun Baru 2000.
Meski sudah ada tarif dasar sesuai dengan ketentuan pengusaha jalan tol, pihak Jasa Marga belum bisa memastikan berapa besaran tarif yang akan diberlakukan jika jalan tol sepanjang 38 km ini dioperasikan. Ya, biasanya.
Pada umumnya tuh ada masa uji coba ya. Ya Mas Heru ya, biasanya ada uji coba, sosialisasi, apa sih bahasa Jawanya nganyari gitu ya. Nah itu memang gratis.
Pengertiannya yang bawah tetap bayar ya, yang atas mungkin gratis. Nah.
Berapa lama itu tergantung dari apa tadi, banyak hal lah, banyak hal antara lain kesiapan operasional, kemudian masyarakat sudah seperti apa menerimanya.
Dan seterusnya, khususnya dari Pak Menteri sendiri.
Selain itu, kesiapan jalan tol layang Jakarta Cikampek dipastikan oleh pihak PT Jasa Marga selaku pengelola jalan tol.
Uji kelaikan dengan sejumlah mekanisme telah dilakukan untuk memastikan keamanan jalan tersebut.
Uji beban telah dilakukan di sejumlah titik di jalan tol layang dengan total nilai investasi mencapai 16,2 triliun rupiah.
Dengan menggunakan 38.
Unit truk dengan total bobot mencapai 930 ton.
Hasilnya saya kira bagus-bagus ya, bagus-bagus saja.
Kami juga sudah melakukan uji beban.
Uji beban itu ada 15 lokasi.
Ini kan panjang nih ya jalannya.
Kalau di misalnya di jembatan lain gitu ya sekali gitu.
Kalau kita berkali-kali sampai 15 lokasi dengan tadi ya bebannya macam-macam tuh.
Beban truknya itu.
Per truknya itu bisa 28.

Sehingga kita harus menguji dengan kondisi yang paling absolut gitu ya.
Dengan tahap penyelesaian mencapai 99,96%.
Pihak PT Jasa Marga memastikan Jalan Tol Layang Jakarta Cikampek siap digunakan.
Untuk mengakomodasi pengendara dengan kategori golongan 1 atau kendaraan pribadi mulai pertengahan Desember nanti.